Ya, pemirsa, prestasi membanggakan kembali ditorehkan oleh anak bangsa.
Seorang desainer baju muslim Jawa Timur berhasil membawa karyanya ke ajang internasional.
Namanya batik Trenggalek yang mungkin masih terdengar asing bagi sebagian orang.
Dikreasikan olehnya menjadi busana etnik elegan berstandar internasional.
Kerajinan batik merupakan warisan budaya leluhur Indonesia yang sudah diakui dunia.
Masing-masing daerah menjadikan batik sebagai identitasnya dengan ciri khas tersendiri.
Salah satunya Kabupaten Trenggalek, Jawa Timur.
Sentuhan corak batik Trenggalek memiliki keunikan karena didominasi warna alam seperti hijau, biru, dan coklat.
Warna pada batik Trenggalek ini tampak alami.
Karena bahan pewarna berasal dari pohon dan kayu yang telah dikeringkan.
Konon batik di Trenggalek berada pada puncak kejayaan pada tahun 70-an.
Belum banyak motif yang ditawarkan saat itu.
Namun setiap motif memiliki filosofi tersendiri.
Motif bunga cengkeh dan sekar jagat adalah motif yang dianggap legendaris.
Motif cengkeh melambangkan hasil bumi utama di Kabupaten Trenggalek.
Motif Sekar Jagat menggambarkan keanekaragaman Trenggalek yang ditumpahkan dalam kain.
Perjalanan batik Trenggalek pun mengalami pasang surut.
Sekitar tahun 80-an banyak pengrajin batik tulis yang gulung tikar karena permintaan pasar yang berubah.
Belum lagi teknik printing yang kemudian mulai dikenal dan menggeser eksistensi pengrajin batik tulis.
Tak mau menyerah begitu saja.
Pada 2010, para pengrajin batik tulis Trenggalek mulai bangkit dan berani mengkreasikan motif-motif baru.
Tanpa menghilangkan ciri khas warisan leluhur.
Batik-batik Trenggalek pada zaman dulu itu bukan penciptaan dari asli motif Trenggalek, enggak.
Tetapi meneruskan dari budaya-budaya nenek moyang kita.
Dari utamanya dari Keraton Solo itu ya yang dia kerjakan.
Kemudian mulai perkembangan akhir-akhir ini.
Mereka mulai menciptakan motif-motif ini setelah adanya desain lomba batik.
Akhirnya kreativitas untuk menciptakan motif-motif terbaru.
Batik tulis Trenggalek dibanderol dengan harga 300 ribu hingga jutaan rupiah.
Omset rata-rata pengrajin batik Trenggalek tiap bulan dapat mencapai puluhan juta rupiah.
Sebagian besar toko batik di Trenggalek bukan toko konvensional.
Tetapi berdasarkan pesanan atau berjualan di event pameran.
Walaupun ada juga beberapa konsumen batik yang memilih datang langsung ke tempat produksi batik.
Batik Trenggalek ini kualitasnya sudah bagus, Mbak. Bagus sekali kalau menurut saya.
Tapi sayangnya belum.
Banyak yang mengetahui batik Trenggalek itu bagusnya di mana gitu.
Jadi kenapa saya suka sekali batik Trenggalek, karena memang kualitasnya bagus dan tentunya saya bangga sekali pakai batik Trenggalek.
Kiprah batik Trenggalek pun semakin terbukti.
Batik Trenggalek beberapa kali dipesan oleh beberapa desainer kondang untuk diperagakan di ajang nasional hingga internasional.
Gia Clarissa, Trenggalek.